Presiden Joko Widodo secara resmi melantik anggota Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Masa Bakti 2022-2027 di Istana Kepresidenan Jakarta pada Rabu.
Dengan jumlah tamu terbatas dan penerapan protokol kesehatan ketat.
Lima anggota Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu mengaku siap menjaga integritas penyelenggaraan pemilu.
Lima anggota DKPP yang dilantik bersamaan dengan pelantikan Abdullah Azwar Anas sebagai Menpan RB adalah
I Dewa Kadewiarsa, Raka Sandi, Ratna Dewi Petalolo, Muhammad Tio Aliansyah, Hedi Lukito, dan J. Kristiadi.
Mereka mendapat tugas untuk mengawal kehormatan penyelenggaraan pemilu 2019.
Dan menjaga integritas penyelenggara pemilu seperti Komisi Pemilihan Umum serta Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Saat ini kan tahapan pemilu sudah dimulai.
Tentu kami harus.
Segera menyesuaikan dengan jadwal.
Yang sudah ditetapkan oleh KPU dan sedang berjalan.
Dan DKPP sebagai lembaga yang diberikan tugas untuk mengawal kehormatan penyelenggara pemilu.
Tentu akan melakukan langkah-langkah persiapan.
Hari ini akan dilakukan sertijab di Arya Duta.
Dan setelah itu tentu kami akan segera melakukan evaluasi.
Tugas DKPP sebelumnya dan menyusun rencana strategis.
Untuk mengawal penyelenggaraan pemilu tahun 2000.